Worldindata.org pada 7 Mei 2021 memperlihatkan.
Berdasarkan benua, Afrika baru memenuhi administrasi vaksin 1,6%.
Sebagai contoh, beberapa negara seperti Demokratik Republik Kongo, Madagaskar, Algeria tercatat 0,0%.
Asia 47%, Eropa 20%, Amerika Utara 23,85%, Amerika Selatan 6,71% dan Oseania 0,23%.
Angka tersebut setidaknya mengalami pergerakan, terutama saat April lalu WHO menyinggung keadilan vaksin.
Vaksin nasionalism, dan ketimpangan vaksinasi antara negara kaya dan miskin.
Selain masalah dana, epidemiolog Griffith University Diki Budiman mengungkapkan.
Komitmen perusahaan vaksin yang harus dipegang.
Dipenuhi oleh COVAX ini belum memenuhi yang kelompok negara miskin atau menengah semua ini belum.
Nah, oleh karena itu komitmen uang iya, tapi yang menjadi perlu ada perbaikan ke depan adalah komitmen dari perusahaan itu.
Komitmen dari si perusahaan vaksin itu.
Yang akan harus dipegang gitu.
Sejak awal pandemi, beragam lobi dijajaki Indonesia.
Dari kerjasama multilateral hingga regional.
Dari pertemuan tingkat tinggi hingga pasang strategi dengan Satgas COVID-19 internasional.
Kerjasama penelitian vaksin dengan Rusia, Tiongkok, Inggris pun ditekuni.
Alhasil, hingga 7 Mei, Indonesia sudah kedatangan 11 tahap vaksin.
Dimulai sejak bulan Desember 2020, Indonesia kedatangan.
Januari 2021, 16,5 juta dosis bahan baku Sinovac tiba.
Disusul 11 juta bahan baku vaksin Sinovac tiba di bulan Februari.
Selama Maret 2021, Sinovac dan AstraZeneca tiba.
Total lebih dari 20 juta dosis.
Periode April, Sinovac, Sinopharm, dan AstraZeneca tiba dengan total lebih dari 15 juta dosis.
Di awal Mei, Sinopharm dan AstraZeneca kembali tiba 1,4 juta dosis vaksin jadi.
Telah mengamankan 75.910.500 dosis vaksin.
Vaksinasi adalah game changer.
Setidaknya itu yang kerap kali dilontarkan para Satgas COVID-19 di Indonesia.
Perjalanan pandemi global dan vaksinasi negeri ini masih sangat panjang.
Namun Indonesia setidaknya menjadi salah satu negara yang beruntung karena sudah memulai vaksinasi sejak Januari 2021.
Tidak hanya itu, posisi Indonesia di kancah dunia juga diperhitungkan.
Di mana Indonesia sebagai pemimpin co-chair dalam COVAX Engagement MMC yang nantinya akan menyerukan kesetaraan vaksin di seluruh dunia.
Vina Nabilah, Windri Hawadis, Jakarta.